Kerusakan yang sudah terdata di Kabupaten Pidijaya antara lain Masjid Dayah Mudi Mesra Samalanga, SPBU Ulegle, Gedung STAI Al-Azizah roboh, beberapa rumah dan bangunan pertokoan juga roboh.
Presiden Joko Widodo mengatakan telah memerintahkan Kepala Staf Kepresidenan untuk ke wilayah pusat gempa di Pidie Aceh.
Untuk penanggulangan ini dari dampak gempa yang terjadi pada pagi tadi.
Pagi-pagi saya sudah mendapatkan laporan dan saya sudah perintahkan seluruh aparat untuk bergerak sesuai dengan otoritasnya.
Sudah saya perintahkan, dan sebentar lagi nanti Kepala Staf Kepresidenan, Kepala Staf Presidenan juga akan meluncur ke Aceh.